Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan mengindikasikan Piala Asia U19 pada tanggal 14 sampai 31 Oktober 2020 mendatang batal terlaksana.
Meski demikian, pasukan Shin Tae-yong tetap akan berangkat untuk melakukan pemusatan latihan ke Kroasia Sabtu malam.
Iriawan mengungkapkan, setibanya di Kroasia, Timnas Indonesia U19 tidak akan menjalani karantina protokol COVID-19.
Melainkan langsung masuk ke training camp dengan fasilitas lengkap dan aman.
Iriawan menjelaskan, keputusan PSSI memilih Kroasia karena negara tersebut berada di posisi ke-6 klasemen FIFA dan iklimnya cocok dengan timnas Indonesia.
Iriawan menambahkan, pihaknya juga berencana berangkatkan skuad muda Garuda untuk pemusatan latihan ke Turki, Spanyol, Portugal.
Kita harapkan mereka akan terus meningkatkan skillnya.
Prediksi mereka performa akan terus menaik.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali menyambut baik langkah PSSI dalam meningkatkan performa Timnas U19.
Amali berharap skuad muda Garuda Timnas U19 yang berangkat ke Kroasia bisa memberikan kontribusi positif pada Piala Dunia U21 mendatang.
Pemerintah berharap puncak prestasi mereka itu ada di tahun 2025.
Semua yang dilakukan, semua yang dilalui, pertandingan-pertandingan.
Persahabatan maupun kalau Piala Asianya jadi seandainya.
Itu adalah menuju Piala Dunia tahun 2021 untuk.
Pelatih Timnas Indonesia U19 Shin Tae-yong mengungkapkan.
Skuad asuhannya saat ini mengalami peningkatan yang signifikan.
Seperti fisik, stamina, dan mental pemain.
Pelatih asal Korea Selatan ini optimistis.
Anak asuhnya akan membawa hasil positif dari pertandingan persahabatan.
Melawan Kroasia, Bulgaria, dan Arab Saudi.
처음에 우리 선수들이 국제 경험이나 그런 좋은 팀들하고.
경기에서 처음에 심리적 부담을 많이 느끼겠지만.
시간이 지날수록 우리 선수들이 그런 것을 많이 이겨낼.

실력이 많이
될 것이라고 믿고 있기 때문에.
그런 팀들하고 자주 경기해야 된다고. 그렇지만 처음에 한 세네 경기는 우리가.

수 있는 좋은 기회라고 나는 생각하고 있다고. PSSI dan pelatih Yong siap.
Pengembangan karir setiap pemain muda melalui pemusatan.
Latihan di luar negeri. Keduanya.
Juga tidak sungkan memulangkan.
Pemain timnas U19 yang tidak memaksimalkan kesempatannya selama di Kroasia. Wahyu Diritonga, Gregorius Bayu.